Sebenarnya. Kamu kenapa, Ra? Kamu bilang aja kalau butuh bantuan apa pun. Hari ini hasil tes DNA aku keluar. Kamu mau nggak temenin aku ke rumah? Tangan ini yang
Sudah menghapus air mata Amira. Bahkan tangan ini yang juga memeluk dia. Padahal tangan ini yang sudah mengambil nyawanya.
Ayahnya Amira. Apa yang terjadi sama saya? Kenapa semakin lama rasa yang tidak bisa dijelaskan ini semakin kuat terhadap gadis

Sama Prabu Wijaya. Oh, Prabu Wijaya, pengusaha yang terkenal itu? Ya, itu.
Wisnu, apa yang dia lakukan di sini? Itu musuh bebuyutan saya.
Sama dia. Kok berani banget, Pak? Habis bagaimana? Saya kemakan dendam. Bapak-bapak lihat, lihat kaki saya. Lihat. Ini semuanya akibat perbuatan Prabu Wijaya. Makanya saya sebarkan berita yang nggak benar.

Saya dengar-dengar dia nyuruh anak dari istri keduanya untuk tes DNA. Terus, terus? Nah, ini bahaya. Kenapa bahaya? Karena
Usaha saya bisa sia-sia. Ya, sia-sia. Karena tes DNA anak dan bapak itu pasti cocok. Karena memang dia adalah anaknya Prabu. Sekarang ini saya lagi cari cara gimana supaya
sampai jumpa di video selanjutnya
Sudah semestinya saya ada di sini. Jadi saya tahu rencana busukmu itu. Sekali lagi kamu mengacaukan keluarga saya pastikan nasib kamu akan segera berakhir sama dengan sahabat baikmu itu si Ihsan. Aku yakin kali
Rencana aku pasti berhasil. Pasti berhasil. Apa? Jadi hasil tesnya sudah bisa diambil sekarang? Terima kasih ya. Mah, ada berita bagus. Dari rumah sakit ya? Kita
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama kamu. Tapi aku nggak tahu harus gimana lagi. Aku ngerasa cuman kamu yang paling bisa ngertiin aku. Ya mungkin karena kamu juga pernah kehilangan seorang ayah. Dan aku takut Amira kehilangan papa aku. Loh, kamu ngapain takut, Ra? Bukannya kamu yakin banget kalau Pak Prabu tuh ayah kandung kamu? Ya.
Harusnya begitu, Amira, tapi aku nggak tahu lagi sekarang. Dan aku tahu kalau cuma kamu yang ngerti apa artinya seorang ayah untuk putrinya. Aku nggak tahu.
sampai jumpa di video selanjutnya
Semuanya pasti akan berjalan dengan baik. Dan kamu nggak perlu kehilangan papa kamu. Aku sangat bersyukur kamu bisa nemenin aku hari ini. Terima kasih ya, Mira. Sama-sama. Sebentar lagi semuanya akan terbukti. Apa Zahira memang betul-betul putri saya?
Apa Aini memang tidak pernah mengkhianati saya? Seumur hidup Zahira, Zahira nggak pernah sekalipun dibentak sama Papa. Kenapa wajah Zahira yang sedih tidak bisa hilang dari bayangan saya? Dan kata-kata Amira. Coba Bapak bayangin jadi Zahira. Tiba-tiba Zahira bilang kalau Bapak ini bukan ayah kandungnya dia. Bapak gimana perasaannya? Dan saya benci sama istri keduanya. Saya fitnah dia. Saya bilang sama dia, kalau anaknya itu

Kandung papa. Biarin aja Mesya, nggak usah dipusingin. Malah enak, jadi pengganggu di rumah berkurang. Iya juga sih, Ma. Tenang, Ma, Kak. Aku nggak mungkin kabur. Karena aku yakin kalau hasil tes DNA-nya pasti
Pasti akan cocok sama Papa. Berani banget. Emang lo udah lihat hasil tesnya? Kalau misalnya lo udah yakin sama hasil tesnya, ngapain lo bawa gembel satu ini? Buat jadi supporter lo ya? Udah Mesya, jangan dipojok-pojokin terus. Kasihanlah dia. Udah deh, bentar lagi kan hasil tes DNA-nya akan keluar.
Di situ akan kebukti kalau dia itu bukan anak papa. Bisa gabung deh sama anak gembel ini. Ya udah, aku ambil hasilnya sekarang. Ya udah, cepetan ambil. Mbak, saya mau ambil hasil tes DNA atas nama Zahira. Ini bon pengambilannya. Oh, sebentar saya cek dulu, Mbak. Ini Mbak hasil tesnya. Makasih ya. Ayo buka. Sini. Maaf, Mama Lena. Tapi ini hasil tes DNA aku. Jadi aku berhak untuk bukanya. Ya udah buka sekarang dong. Gak usah ngulur-ngulur.